Penjual daging sapi di Kota Sorong, Papua Barat berkeberatan dengan keinginan Presiden Joko Widodo.
Untuk menjaga harga daging sapi di bawah Rp100.000 per kilogram.
Harga daging sapi lokal di Papua Barat khususnya di Kota Sorong.
Sulit untuk diturunkan ke kisaran Rp80.000 per kilogram.
Sesuai dengan keinginan Presiden Joko Widodo pada Sabtu 28 Mei.
Harga daging sapi di Pasar Sentral Remu, Kota Sorong.
Antara Rp110.000 sampai Rp120.000 per kilogram.
Para pedagang mengatakan harga sapi lokal di tingkat peternak minimal 15 juta rupiah per ekor.
Pedagang mengaku sulit memperoleh keuntungan karena mereka harus membayar berbagai biaya tambahan lainnya.
Termasuk sewa rumah potong hewan.
Sementara itu, pemerintah Provinsi Jawa Timur Jumat pagi mengadakan operasi pasar.
Guna menstabilkan harga sembako selama bulan Ramadan.
Operasi pasar di Jawa Timur akan berlangsung hingga 1 Juli 2020.
dengan dilaksanakannya operasi pasar ini gubernur jawa timur soekarwo optimis akan menekan harga pasar

Kecuali di Surabaya, di mana operasi pasar dilaksanakan di 4 titik pasar tradisional, yakni Pasar
di mana setiap hari pemprov akan menyiapkan satu lima ratus ton gula untuk dijual di operasi pasar
Dalam operasi pasar ini, satu truk menyediakan 650 liter minyak goreng, 100 kg terigu,
Kg gula dan 250 kg beras.
Dengan harga jual masing-masing beras Rp8.700.
Minyak goreng Rp11.300 per liter, terigu Rp7.200 per kilogram, dan gula Rp11.750 per kilogram.
Operasi pasar di Jawa Timur akan berlangsung mulai 27 Mei hingga 1 Juli 2016 mendatang.
Wahyu Pratama, Surabaya.
Menjelang Ramadan, pemerintah Kabupaten Trenggalek, Jawa Timur menggelar operasi pasar di sembako di sejumlah pasar tradisional.
Namun, operasi pasar yang digelar ini sepi pembeli karena harga sembako yang dijual tidak jauh berbeda dengan harga bahan pokok di pasaran.
Di Pasar Basah dan Pasar Gondang misalnya, pemerintah kabupaten menjual beras, minyak goreng dan tepung terigu.
Beras kualitas medium dijual Rp8.700 per kilogram.
Sementara minyak goreng dalam kemasan dijual Rp11.300 per liter.
Dan tepung terigu dijual Rp7.200.
Rencananya Pemkab akan menjual gula pasir yang harganya kini mendekati Rp16.000 per kilogram.
Operasi pasar sembako akan digelar selama satu bulan lebih hingga menjelang Lebaran nanti.
Operasi pasar ini diharapkan bisa menjaga harga bahan pokok tetap stabil.
Di Pasar Basah dan Pasar Gondang Tugu.
Rencananya sampai kapan?
Diperkirakan sampai tanggal 1 Juli.
Terus yang di operasi pasar ini jenisnya apa aja untuk komoditasnya?
Tiga jenis pertama pembukaan ini tepung, beras, sama minyak.
Namun pada operasi pasar hari pertama, jumlah warga yang berminat masih sedikit.
Warga enggan membeli bahan pokok lewat operasi pasar dengan alasan harga jualnya sama dengan harga di pasar tradisional.
Ya, lebih murah sedikit.
Beras berapa, Bu, tadi dijualnya?
Kalau biasanya di pasaran?
Pasar 9.000.
Sebelumnya, menjelang bulan puasa,
Harga sejumlah kebutuhan pokok di Trenggalek mulai melonjak.
Harga telur ayam, daging, kentang, dan beberapa jenis bahan pangan lainnya terus merangkak.
Fadli Rahmawan, Trenggalek, Jawa Timur.